Hingga kini temuan benda asing di perairan Selayar, Sulawesi Selatan masih menyimpan misteri.
TNI AL sudah memastikan bahwa benda itu merupakan sea glider yang mampu merekam berbagai data kelautan.
Namun belum dipastikan pemilik dan pengguna data yang dipancarkan Sea Glider itu.
Secara teknis, dalam sea glider itu tidak ditemukan adanya pembangkit energi.
Karenanya, baterai yang ada tak bisa digunakan untuk mengoperasikan sensor besar untuk mendeteksi kapal selam atau kapal permukaan.
Secara teknis pula tidak ditemukan sistem propulsi maupun kemudi dalam alat ini.
Sehingga benda ini bergerak hanya menggunakan energi apung.
Dari foto-foto penangkapan kemarin, saya pikir kita semua akan bisa melihat bagaimana sih sebenarnya bentuk apa namanya sea glider yang ditangkap itu.
Pertama adalah tidak ada sama
Sekali bentuk-bentuk luar fisik ya, yang bisa menunjukkan bahwa dia ada tambahan untuk menambahkan energi resources.
Seperti solar cell-nya atau seperti generator atau mungkin ada juga generator yang memanfaatkan tidal wave. Ya.
Jadi apa namanya, energi ombak dan sebagainya.
Dengan demikian bisa diambil kesimpulan, Sea Glider ini hanya bisa mengambil data-data salinitas.
data ini bisa diambil dari data data salinitas suhu air jumlah plankton dan lain sebagainya
Ini memang sekilas untuk kepentingan ekonomi kelautan.
Namun, bisa pula digunakan untuk kepentingan pertahanan.
Tentunya alat ini bisa digunakan untuk industri maupun bisa digunakan untuk pertahanan.
Tergantung siapa yang memakai.
Apabila digunakan untuk industri atau tentunya tadi dari dasar laut tadi untuk pengeboran, kemudian untuk mencari ikan, ya, data-data.
Tapi kalau dipakai pertahanan, mungkin bisa digunakan.
Kedalaman ataupun layernya di laut tadi.
Di mana kapal selam supaya tidak dideteksi, dicari kedalamannya tadi yang layarnya tentunya yang pekat atau tidak.
Itu yang pekat sehingga kapal selam tersebut tidak dapat dideteksi oleh sonarnya kapal atas air. Terima kasih.
Punya misi ekspansi untuk nelayan ya, bagaimana mendeliver nelayan-nelayan atau milisi maritim mereka.
Di negara-negara lain atau di wilayah sengketa.
Caranya tentu dengan apa?
Mereka mengirimkan nelayan-nelayannya kan, gitu kan.
Nelayan berarti kan otoritas sipil.
Nah, bagaimana cara untuk menentukan bagaimana cara untuk bisa mengarahkan nelayan ke titik yang tepat.
Ya kan? Nah, inilah pentingnya apa?
Ada survei, pemetaan, mapping, untuk mengarahkan.
Nelayan sebaiknya Anda atau apa kalian ya mancinglah di tempat yang tepat gitu loh.
Kini menjadi tugas TNI AL untuk bisa mengungkap dengan jelas siapa pemiliknya.
Karena apa pun kegunaan sea glider itu tak sepatutnya memasuki wilayah kedaulatan kita tanpa permisi.
Iwan Hermawan, Indra Setiawan, Jakarta.